Pasca jatuhnya pesawat Lion Air di Tanjung Kerawang, Jawa Barat. Sementara Komisi Perhubungan DPR akan memanggil pihak Lion Air, Kementerian Perhubungan, dan Airnav untuk meminta penjelasan terkait kecelakaan ini. Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi membebas tugaskan sementara Direktur Teknik dan Teknisi Lion Air pasca jatuhnya pesawat Lion Air JT610 rute Pangkal Pinang.
Langkah ini diambil berdasarkan kewenangan yang dimiliki Kementerian Perhubungan.
Agar Direktur Teknik dan Teknisi Lion Air.
Fokus mengikuti proses penyelidikan kecelakaan bersama KNKT.
Kami melakukan rapat secara sistematis.
Melibatkan PLT Dirjen.
Melibatkan semua direktur dari Kementerian Perhubungan.
Perizinan udara juga melibatkan otoritas bandara Soekarno-Hatta.
Dari pengamatan kami,
Dan juga berdasarkan dari job deskripsi dari satu penerbangan.
Kelaikan dari satu perusahaan penerbangan itu yang bertanggung jawab adalah direktur.
Bukan pemecatan loh ini.
Nanti kalau setelah ada suatu pemeriksaan.
Ternyata dia itu tidak salah.
Jadi bukan pecat.
Pembebas tugasan itu kan sementara.
Sementara itu, Komisi Perhubungan DPR akan memanggil pihak Lion Air.
Untuk meminta penjelasan terkait tragedi kecelakaan pesawat Lion Air JT610.
Komisi 5 menilai Kementerian Perhubungan harus memperketat regulasi penerbangan.
Sehingga peristiwa kecelakaan pesawat.
Soal sanksi yang akan diberikan kepada Lion Air,
Komisi 5 akan menunggu hasil penyelidikan KNKT.
Di lain sisi, Ketua DPR Bambang Soesatyo berharap
Ada sanksi tegas terhadap pihak-pihak yang bertanggung jawab.
Atas kecelakaan tersebut,
Termasuk sanksi pidana.
Kami dari DPR mendorong kepada Kementerian Perhubungan, KNKT.
KNKT untuk melakukan.
Penyelidikan menyeluruh dan audit.
Apakah ada oknum-oknum yang bermain di situ.
Yang seharusnya sebuah pesawat tidak layak.
Terbang, tapi diberikan izin terbang.
Sehingga menimbulkan korban.
Ini juga harus diambil langkah-langkah yang tegas.
Menurut saya kalau nanti terbukti yang bersangkutan.
Di mana pesawat itu sebetulnya tidak layak terbang.
Tapi kemudian diberikan izin terbang.
Maka yang dia harus hadapi adalah pidana.
Jatuhnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610.
Pertama yang melibatkan pesawat Lion Air.
Terjadi rentetan kecelakaan.
Tetapi tidak semua peristiwa menelan.
Hingga hari ini baru satu.
Korban kecelakaan Lion Air yang teridentifikasi.
Keluarga terus menunggu berharap bisa.
Segera membawa jasad orang yang mereka kasihi.
Sudah tepatkah penanganan pemerintah?
Dan Lion Air atas tragedi ini.
Apa harapan keluarga?
Sudah bergabung di studio bersama saya.
Malam hari ini adalah.
Selamat malam, Pak Rifani.
Terima kasih sudah bersedia hadir di sini.
Dan kemudian saya juga.
Ditemani oleh Pak Bambang.
Komisi 5 DPR. Pak Bambang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Pak Rifani dulu.
Pak Rifani, pertama.
Kali tahu dari.
Kalau pertama kali tahu kita kebetulan.
Pukul berapa itu, Pak?
Itu jam 8.
Terakhir adik saya ini.
Jadi Sabtu malam?
Jadi kebiasaan adik saya ini memang selama 2 tahun dia bolak-balik.
Kebetulan dia ngambil S2-nya di Jakarta.
Jadi kalau hari Jumat.
Langsung ke Jakarta.
Itu kalau untuk korban.
Berapa bersaudara Pak Rifani?
Kalau saya lima bersaudara.
Nah, kebetulan korban ini anak keempat.
Dari lima bersaudara.
Lima saudara, kebetulan saya.
Tiga adik perempuan.
Terakhir pembicaraan apa, Pak Rifani?
Kalau untuk pembicaraan.
Berbicara sama adek lewat.
HP. Nah, kebetulan.
Waktu jam 2 siang.
Waktu itu jam 2 siang.
Kebetulan waktu dia ngebel.
Posisi saya lagi di acara pernikahan.
Warga saya yang nikah di.
Nah, kebetulan posisi karena.
Tempat pernikahan rame, saya bilang.
Ini perkiraan saya minta tolong.
Apakah tiketnya belum ada?
Apakah yang lain? Enggak, Kak, dia bilang.
Apakah tiket belum? Udah, tiket udah punya.
Nah, terus saya bilang, kakak lagi di tempat.
Pesta lagi rame para tamu.
Terakhir, tolong kakak saya.
Ada hubungan telepon lagi?
Sebelum.
Lebih kurang jam 10 malam.
Foto dia sendiri ke kita.
Saya buka fotonya. Oh.
Pada saat itu Anda masih.
Belum tidur ya? Belum tidur.
Anda membuka foto itu? Iya, buka.
Adakah penyesalan tidak membalas foto itu?
Kalau penyesalan sih ada.
Karena mengapa waktu itu?
Kan kita nggak punya tanda-tanda.
Karena kebetulan dia.
Hampir 2 tahun.
Di situlah penyesalan kita.
Orang tua apakah sudah tahu?
Orang tua udah tahu.
Bagaimana mereka menerima ini, Pak Rifan?
Kalau orang tua pertama saya.
Urusin orang tua memang shock.
Lebih kurang 2 hari.
Nah, jadi kebetulan.
Kita anak laki-laki yang besar.
Udah saya putuskan saya harus ke Jakarta.
Pada hari Senin.
Kebetulan sampai Jakarta jam.
Kalau untuk adik saya kan udah punya suami.
Saya bel suaminya, berangkat aja dulu.
Karena posisi rumah saya sama bandara.
Itu lebih kurang 1 jam.
Berarti jam 11 sudah.
Nyampe Jakarta saya.
Saat itu sudahkah ada kejelasan?
Dari pihak Lion Air?
Ketika Bapak datang.
Ke posko yang pertama yang didatangi.
Kalau untuk posko yang kita datangin.
Pertama yang ada di Pangkal Pinang.
Kebetulan kayak gini.
Kebiasaan adik saya itu pulangnya.
Saya udah nonton televisi.
Kita kebetulan punya teman di bandara.
Dede Anggraini.
Ada nggak di dalam pesawat?
WA ada, dia bilang.
Bangku nomor 21.
Terus saya langsung ke.
Langsung ke bandara.
Saya tunjukin KTP.
Sama kakak adik saya.
Lewat HP, saya tunjukin. Saya.
Dari pihak keluarga korban.
Mau ke Jakarta.
Nah, jadi saya berangkat.
Langsung ke Jakarta.
Apakah mudah untuk Pak Rifani?
Kemudian Pak Wilson mendapatkan.
Dari pihak Lion Air?
Kalau waktu kita masih di Pangkal Pinang belum.
Kalau memang pesawat hilang kontak.
Ya, istilahnya kita masih.
Apakah ini memang.
Hilang kontak benar.
Apa ada kejadian-kejadian.
Tapi kita belum dapat.
Detail mungkin informasi.
Dari pihak Lion Air.
Sampai sekarang apakah
Pak Rifani sudah bisa menerima.
Kalau untuk menerima sih saya terima.
Karena kemungkinan udah takdir.
Takdir yang bersangkutan.
Saya terima. Tapi kalau untuk
Untuk yang ke depan.
Kalau yang selama ini?
Apakah sudah cukup baik?
Kalau untuk selama ini.
Ya, kita rasa kemungkinan.
Agak jarang naik Lion Air.
Karena kita memang.
Kebetulan sering naik Lion Air.
Dan pesawat lainnya.
Tapi kalau untuk pelayanannya sih.
Istilahnya kalau bisa.
Ditingkatkan untuk pelayanan.
Saya ke Pak Bambang. Pak Bambang mungkin juga.
Sudah menerima informasi dari teman.
Dari korban atau dari teman-teman lain.
Yang saat ini berada di lapangan.
Apakah juga mengawasi?
Pelayanan Lion Air.
Khususnya terhadap mereka.
Keluarga korban yang saat ini.
Dalam posisi menunggu ini?
Apa yang dilakukan oleh kementerian.
Perhubungan. Kan ini.
Dalam rangka evakuasi.
Korbannya yang di mana.
Sudah melibatkan begitu banyak.
Instansi terkait, mulai dari.
Polair, terus juga.
Yang paling utama ini juga.
Masalah black box.
Yang di mana.
Dibutuhkan oleh KNKT.
Apa sih penyebab daripada
Kecelakaan ini yang di mana.
Diketahui dengan cepat.
Ini akan menjadi satu pedoman.
Ataupun operasional pesawat.
Hari yang ketiga.
Tidak lama lagi.
Sudah ketemu itu black box.
Oleh kapal angkatan laut.
Dan bahkan oleh KNKT.
Sendiri mempunyai alat.
Yang di mana apa ini muncul.
Yang di mana ini.
Sudah terlihat sebenarnya.
Jadi ini tinggal tinggal.
Mungkin mempercepat dalam proses.
Korban yang utama.
Yang juga sangat penting.
Pak Bambang, tapi apakah
Lion Air dalam tanda kutip sudah berada dalam pengawasan.
Kita sudah membuat undang-undangnya ya.
Dan itu sudah jelas.
Penerbangan ini kan sudah mempunyai standarisasi.
Yang di mana.
Ini semua harus dilaksanakan dengan baik.
Di mana pada waktu itu.
Sebenarnya sudah mengalami kendala teknis.
Yang ada di Bali.
Baru, tapi sudah ada.
Satu kendala teknis.
Harusnya walaupun baru.
Perusahaan atau airline.
Itu harus tanggap.
Apa ini mungkin yang dianggap.
Bahwa minor pun harus ditanggapi serius gitu ya Pak?
Tetap aja diterbangkan.
Dan pada waktu itu.
Trial untuk terbang.
Itu dengan menggunakan atau.
Ini sebenarnya nggak boleh.
Kita sangat mengharapkan.
Adanya satu prosedural.
Bahwa itu memang sudah.
Diselesaikan dengan baik.
Joy flight gitu ya Pak? Ya. Ini.
Tapi itu hanya berlaku.
Menurut Kementerian Perhubungan.
Kalau misalnya pesawat itu grounded.
Tapi menurut saya.
Tidak ada kata-kata.
Artinya ini di udara.
Begitu kita gagal, ya udah.
Nanti setelah jeda nanti saya akan kembali ke Pak Bambang.
Kita tahu kemarin pada saat penanganan pertama.
Kemudian sempat ada informasi.
Yang katanya keluarga sempat dipingpong.
Nanti saya akan juga kembali bertanya ke.
Pak Rifani. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di
CNN Indonesia Prime News, saya masih dengan
Korban pesawat Lion Air atas nama
Dede Anggraini. Pak Rifani,
Pada saat kemudian ke Jakarta.
Karena posko kemudian banyak.
Ditangani dengan baik?
Kalau cerita awal dari.
Kebetulan saya dari Pangkal Pinang.
Dan kartu keluarga lewat.
Bapak daftar dulu.
Kita daftar nama di Pangkal Pinang.
Setelah daftar nama di Pangkal Pinang.
Kita disuruh duduk.
Duduk menunggu, oke, kalau untuk.
Pesawat dari Jakarta ke Pangkal.
Tumbuh. Nah, jadi kebetulan di
Nyampe pesawat Lion Air.
Udah nyampe, kebetulan saya.
Jadi saya tanya dengan panitia.
Apakah ini saya berangkat hari
Ini apa enggak.
Dia bilang, ntar aja dulu Pak.
Tunggu aja dulu. Karena.
Kebetulan kita mau satu rombongan.
Sama pihak keluarga.
Korban yang lainnya. Oke, kita duduk.
Duduk, otomatis saya lihat.
Untuk penumpang umum.
Udah naik ke pesawat, kita.
Berangkat hari ini.
Lewat bantuan dari Lion Air.
Duduk aja dulu Pak, kita tunggu.
Nah, terus setelah.
Saya tanya, nggak ada.
Naik ke pesawat.
Bersama dengan keluarga korban yang lain atau Bapak sendiri?
Iya, ada sebagian keluarga korban yang lain.
Bukan saya kurang ajar.
Sedangkan pikiran kita kan.
Kalau keluarga ditimpa musibah.
Dengan emosi tinggi.
Berapa lama Pak Rifani jadi waktu itu?
Menunggu di Pangkal Pinang sampai diberangkatkan.
Ke Jakarta? Nah, kalau untuk
Nunggu sih lama karena pesawatnya.
Belum nyampe ke Pangkal Pinang.
Kalau untuk pesawatnya.
Udah nyampe saya berpikir kayak gini.
Kalau memang nunggu-nunggu.
Saya takut jadwal keberangkatan.
Naik, kita nggak bisa berangkat.
Langsung masuk ke.
Dalam pesawat. Sampai di dalam pesawat.
Saya di Uberin petugas.
Klien, dia bilang.
Pak, tunjukin aja KTP.
Bakal tunjuk KTP saya.
Saya akan duduk, saya akan berangkat.
Saya akan berangkat.
Setelah nyampe Jakarta saya bilang.
Ada petugas yang dari Lion.
Lion dia bilang keluarga korban.
Iya, saya bilang. Kita dikumpulkan di dalam.
Satu ruangan antara.
Terminal B dan.
Jadi ada masuk dikumpulkan.
Kita tunggu. Jadi.
Baik itu dari.
Pihak keluarga korban.
Maupun dari ini, dia bilang ada.
Kunjungan Pak Presiden mau.
Sayangnya dari Presiden.
Datang, kementerian datang.
Termasuk Basarnas datang.
Saya lihat.
Istilahnya sambutan dari.
Basarnas udah merin sambutan.
Tapi saya lihat dari pihak.
Lion Air tidak memberi sambutan.
Tapi pada alangkah.
Waktu itu kita nggak tahu karena kita.
Nggak ngelihat, nggak kenal.
Saya berpikir alangkah sayangnya.
Pihak Lion Air tidak menyampaikan.
Kejadian dari Pangkal Pinang.
Sampai ke Jakarta, sampai pada saat
Itu belum ada kejelasan.
Dari pihak Lion Air. Belum ada yang berbicara.
Secara langsung kepada Bapak.
Pak, keluarga Bapak.
Berada di dalam pesawat ini. Kami
Melakukan pencarian sekarang.
Mohon Bapak menunggu.
Belum, tidak ada yang seperti itu bicara.
Satu-satu kepada Bapak.
Kalau di antara kayak gitu.
Belum, malahan kita yang harus.
Mencari informasi. Makanya.
Kartu pengenal Lion Air.
Dari pihak Lion Air.
Iya. Jadi sama sekali tidak ada.
Pendekatan kepada keluarga satu persatu.
Yang dilakukan oleh mereka? Kalau.
Untuk saya sih belum. Cuma.
Kita terus yang bertanya, yang mencari.
Di tempat penginapan.
Hotel, kita yang bertanya.
Yang sekarang ini? Yang sekarang.
Kenapa, Pak? Tidak jelas apa?
Karena kemungkinan kesibukan kita.
Ada kemungkinan pas ada.
Kumpul, kemungkinan kita nggak ada di tempat.
Kalau memang untuk mencari Jadi Bapak
Kalau misalnya tahu informasi-informasi.
Itu dari mana sekarang? Kalau.
Untuk cari informasi kita bertanya.
Yang misalnya mempunyai.
Tidak ada petugas yang misalnya.
Paling sederhana misalnya broadcast message.
Tidak didata nomor telepon.
Kita masukin sampai sekarang.
Itu padahal itu.
Cara paling sederhana mungkin Pak Bambang untuk memberikan.
Terbaru apa pun itu misalnya dari.
Pihak Lion Air kan, broadcast message.
Tidak sulit kan Pak Bambang? Kalau ada yang.
Apa menurut Anda yang
Yang terjadi Jadi gini, Mbak.
Itu harus sudah.
Atau dari Kementerian Perhubungan.
Kementerian Perhubungan sesuai dengan.
Itu dikatakan Kementerian Perhubungan yang bertanggung jawab.
Tapi dia bertanggung jawab penuh.
Kan Kementerian Perhubungan.
Dia bisa mengkoordinir.
Data dan sebagainya.
Dia ikut bertanggung jawab. Ya.
Tadi juga Angkasa Pura.
Pak Rifan, saya mau konfirmasi lagi.
Jadi sama sekali tidak ada.
Ada satu orang minimal dari pemerintah.
Atau dari Lion Air untuk mendampingi.
Tiap-tiap keluarga. Ada seperti itu tidak?
Belum. Harusnya tim nih, Mbak.
Pak Bambang, paling tidak keluarga.
Tidak semestinya sudah kehilangan anggota keluarga disuruh cari.
Karena itu juga tidak.
Karena ada kemungkinan satu keluarga tidak mendapatkan.
Informasi yang sama dengan keluarga yang lain.
Kan Pak. Apa yang akan dilakukan sekarang?
Ongoing process.
Ini berarti ada satu prosedur.
Pada saat setelah.
Adanya satu kejadian ini.
Tidak dilaksanakan dengan baik oleh.
Baik itu pihak.
Daripada airline itu sendiri.
Sudah masuk dalam prosedur.
Yang ada di undang undang tadi.
Kalau menurut saya.
Koordinator itu adalah dari kementerian.
Bisa dilibatkan di situ.
Artinya kita belum punya SOP penanganan krisis?
Waktu masalah Air Asia.
Air Asia. Itu yang
Mengkoordinir ini adalah dari.
Angkasa Pura pada waktu itu.
Angkasa Pura yang mengkoordinir.
Tapi saya melihat kemarin.
Masih belum melibatkan.
Dari menteri. Kenapa kok sampai terjadi seperti ini?
Ada rencana memang.
Dari Komisi 5 untuk memanggil.
Lion Air, Menteri Perhubungan.
Ini beberapa pihak terkait.
Mungkin dari Boeing.
Apakah keluarga korban juga akan diundang?
Untuk mendengarkan hal-hal semacam ini kan.
Gimana pun DPR ini kan.
Sebagai wakil rakyat.
Jadi rakyat ini ketua kita.
Kalau menteri itu kan.
Cuman pelayannya rakyat.
Jadi eksekutif itu pelayan.
Mulai dari presiden sampai ke bawah.
Tapi goal dari
Atau goalnya dari Komisi 5?
Memanggil mereka-mereka yang
Soal kecelakaan ini apa?
Apakah sanksi atau apa?
Kita ingin mengetahui dulu.
Undang-undang ini sudah dilaksanakan dengan baik.
Di Undang Undang MD 3.
undang tujuh belas dua ribu empat belas
Kami mempunyai fungsi juga.
Jalannya undang-undang ini sendiri.
Jadi nanti pasti.
Kami akan bertanya.
Pada Pak Menteri.
Apa ini sudah dilakukan dengan baik.
Sendiri kan sudah begitu banyak.
Korban daripada customer.
Yang di mana mereka.
Merasa tidak nyaman.
Sampai dengan saat ini.
Masih belum puas.
Yang diberikan kepada.
Lion Air ini. Dan
Bahkan kemarin muncul.
Pak Rusdi yang masuk ke media.
Yang ini sangat menyakitkan.
Untuk diri saya.
Karena saya masuk di Komisi.
Harganya tak terhingga.
Siapa yang mau diberi 2000 triliun pun.
Nggak bisa dibuat main-main.
Pak Rusdi dengan bangganya.
Menyampaikan di Washington.
Pada saat wisuda anaknya.
Ditanya oleh orang Amerika.
Dari apa ini?
Airline yang ada di Amerika ini.
Anda. Dan beliau mengatakan.
Bahwa airline saya ini adalah.
Yang terburuk di dunia.
Ini kan sama dengan.
Sebetulnya menteri ini.
Harusnya merasa atau Kementerian Perhubungan.
Pernyataan seperti itu.
Jadi untuk melayani publik.
Dan ini tugas daripada kementerian.
Sesuai dengan undang-undang.
Seluruh tumpah darah.
Harus dilindungi oleh.
Dan menurut Anda negara kali ini gagal?
Saya tidak mengatakan ini.
Satu pengawasan yang maksimal.
Ada satu, apa ya istilahnya.
Sungkan ya karena.
Yang punya ini kan seorang pejabat.
Pejabat tinggi negara yang sekarang ini masuk.
Di dalam anu ini.
Mungkin ini tidak boleh sampai terjadi seperti ini.
Lebih terbuka untuk.
Dan sebagainya kalau memang sesuai dengan ini.
Memang dia salah.
Dan itu akan dikejar oleh DPR?
Ya, saya pikir kita akan menanyakan pada Pak Menteri.
Baik, nanti sekarang kita jeda dulu. CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Bambang. Pak Bambang.
Kalau misalnya dilihat sekarang.
Yang diberikan oleh Kementerian Perhubungan.
Membebas tugaskan Direktur Teknik.
Itu pun juga tujuannya ternyata supaya.
Penyelidikan lebih mudah.
Itu sudah cukup?
Jadi gini, Mbak.
Kita ini ada undang-undang.
Undang-undang PT.
Nomor 27 tahun 2009.
Pemberhentian direksi itu harus melalui.
RUPS. Jadi bukan menteri yang
Jadi ini walaupun.
Karena di dalam undang-undang.
Penerbangan itu dikatakan bahwa.
Yang fit and proper.
Daripada direksi itu bisa.
Tapi dia tidak bisa mecat.
Tapi itu sudah betul tidak?
Langkah itu diambil sekarang?
Saya pikir ini terlalu pagi.
Tapi kalau itu misalnya.
Jadi bukan dipecat ya.
Dibebas tugaskan sementara.
Dia termasuk orang yang bertanggung jawab.
Lion Air terbang.
Seakan akan ini dicoba-coba.
Bisa mendarat di sana.
Iya, kalau bisa mendarat, kalau nggak bisa mendarat gimana?
Itu korban lebih banyak lagi dari Bali.
Dan itu banyak-banyak juga.
Makanya muncul dari.
Untuk menggunakan pesawat Lion.
Ini bukti bahwa pemerintah.
Terhadap rakyat. Walaupun dia
tidak punya undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Preambul di pembukaan dikatakan.
Seluruh tumpah darah ini.
Tapi dia melarang.
Jadi siapa yang
Menurut Anda paling bertanggung jawab atas ini?
Ya saya pikir di sini.
Kalau menurut Undang Undang Nomor 1.
Menteri Perhubungan semua.
Apa yang dilakukan otoritas
Bandara ini kembali lagi ke.
Haruskah Menteri Perhubungan mundur?
Saya pikir ini kita lihat dulu.
Apakah KNKT ini kan akan.
Dari black box itu akan kelihatan.
Siapa yang bertanggung jawab?
Dia sifatnya no blame.
No blame itu tidak boleh menyalahkan anu ini.
Apa yang menjadi penyebab daripada ini.
Dan tidak boleh.
Perlu didukung secara maksimal. Iya.
Mudah-mudahan itu bisa dicapai nanti.
Dalam RDP yang kapan kira-kira?
Ini kok kejadiannya pas.
Yang di mana tentu permasalahan ini.
Hari lagi.
Sebenarnya terlalu lama.
Jadi kira-kira bulan November ya baru bisa dilakukan.
Iya, pertengahan November. Sekitar pertengahan November.
Serta KNKT untuk.
Bisa menjelaskan masalah. Baik, baik.
Pak Rifani, kalau dari keluarga apa yang
Saat ini diharapkan?
Kalau kami dari pihak.
Keluarga korban kami sangat mengharap.
Istilahnya kalau memang apa pun yang terjadi.
Kalau untuk korban kami terima.
Jangan sampai menunggu lama-lama.
Karena kebetulan kita.
Dari Pangkal Pinang ke Jakarta.
Jauh jarak tempuh.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga kami sangat mengharap.
Kepada pemerintah ini.
Menangani kasus kayak gini harus serius.
Jangan sampai terulang.
Terulang ke sekian kalinya.
Penerbangan yang ada di Indonesia.
Itu harapan kami.
Dari selaku keluarga korban.
Jadi di sini juga saya.
Mengucapkan terima kasih kepada.
Yang telah membantu.
Menyelesaikan permasalahan atau kecelakaan.
Alangkah sayangnya dari pihak Lion Air yang.
Pertama sangat kita sesalkan.
Perusahaan tidak begitu.
Harus lepas tangan.
Untuk masalah musibah ini.
Sebenarnya kalau memang.
Perusahaan Lion Air.
Itu harus ada kerjasama antara.
Dan stakeholder yang.
Khususnya yang menangani.
Masalah penerbangan khususnya.
Di Dinas Perhubungan.
Jadi saya selaku.
Keluarga korban juga mengucapkan.
Ribuan terima kasih kepada.
Tim Basarnas, TNI, Polri.
Yang telah berupaya mungkin.
Apakah Anda masih mengharapkan?
Adik Anda, Dede.
Ya, insya Allah kalau memang.
Tujuannya semuanya pasti ingin selamat.
Tapi kalau memang.
Adik saya kepada.
Jadi saya terima.
Jadi saya terima dan saya ikhlaskan.
Kondisi adik saya.
Mbak Dede, sudahkah di
Kalau anaknya kemarin yang.
Tua yang nomor satu.
Sudah saya bawa ke Jakarta.
Untuk ngambil DNA.
Untuk melengkapi bukti-bukti.
Antara anak sama orang tua.
Selesai hari ini.
Sekitar jam 11 siang udah.
Bagaimana dengan anak yang kedua?
Anak yang kedua sih kalau umurnya baru 9.
Jadi otomatis kemungkinan pikirannya.
Masih belum begitu.
Tapi saya nggak tahu.
Ke depan, apakah dia akan bertanya?
Jadi kita belum tahu.
Kalau dia bertanya kira-kira.
Pak Rifan akan menjawab apa?
Ya kalau mungkin.
Hanya jawaban yang.
Pak Rifan kalau boleh.
Sedikit ke belakang.
Seberapa dekat Anda dengan Dede?
Kalau saya di dalam keluarga memang.
Kami jumlah 5 saudara.
Kebetulan saya anak laki-laki.
Apa yang paling diingat dari sosok Dede?
Yang untuk terakhir.
Yang untuk terakhir itulah kata-kata.
Waktu hari Minggu jam 2 siang.
Seperti apa Dede biasanya dengan keluarga?
Kalau untuk di mata keluarga memang anak.
Baik. Memang kalau memang.
Istilahnya agak pendiam.
Agak pendiam tapi baik.
Orangnya memang perhatian.
Baik itu sama.
Anak maupun keluarga yang lain.
Ataupun orang tua.
Ada nggak yang ingin
Belum sempat dilakukan kepada
Dede? Ya kalau saya sih.
Kemungkinan masih banyak.
Adik saya yang.
Satu yang jadi korban ini.
Memang ya istilahnya kalau.
Saya sih banyak.
Berhutang budi kepada.
Adik saya, biar dia selaku adik.
Dia sebagai adik ataupun.
Saya sebagai kakak saling memberi.
Terima kasih banyak.
Sudah bersedia berbagi bersama kami.
Di CNN Indonesia.
Duka cita juga atas nama.
Salam kami untuk keluarga yang ditinggalkan.
Insya Allah. Terima kasih, Pak Rifani.
Pak Bambang, terima kasih banyak sudah bersedia.
Hadir di sini. Iya, terima kasih, Pak.
Terima kasih. Dan.
Seratusan nyawa terenggut dalam.
Sebuah tragedi kelam penerbangan Indonesia.
Mereka yang tewas adalah.
Ibu, bahkan anak-anak yang bagi
Keluarga mereka adalah penerus.
Dan harapan keluarga. Apakah petaka
Di udara ini karena faktor teknis.
Kelalaian, atau sebab lain.
Biarlah pihak berwenang yang mencari jawaban.
Namun kini keluarga korban.
Berharap mereka bisa mendapat kejelasan.
Nasib mereka yang dikasihi.
Agar bisa segera dibawa.
Pulang dan dimakamkan secara layak.